Atau enggak, gambarnya apa sih nanti?
Itu wajah seseorang dan.
Aku sendiri yang lukis.
Lari cepet banget.
Dia cowok yang pernah gue ceritain ke lo.
Evita berangkat dulu.
Ibu.
Lo ngajakin gue bagiin brosur butik di sini.
Biar lo bisa ketemu lagi sama cowok yang balikin Shell lo kemarin itu.
Emang kalau lo ketemu sama cowok itu,
0,0001%. Ya nggak apa-apa lah, yang penting kan masih ada kemungkinan.
Gak tahu kenapa.
Kayak dia tuh kayak familiar banget.
Gue yakin dia pasti pangeran.
Gue yakin dia pasti Kevin.
Kalau dia Kevin, dia tuh pasti ingat sama lo.
Dia pernah makan selendang itu dengan cara yang sama, kan?
Ya mungkin dia lupa.
Atau nggak.
Jemput saya di lobi sekarang ya.
Mas Kevin, gimana kelanjutan hubungan Mas Kevin dengan Evita?
Dengar-dengar lamaran Mas Kevin ditolak sama Evita ya, Mas?
Lamaran Mas ditolak karena Evita punya hubungan gelap dengan laki-laki lain, Mas.
Saya nggak tahu.
Apa Mas pengen jadi artis juga?
Mas ada meeting penting. Mas, sedikit aja, Mas. Maaf ya, maaf ya. Mas, Makasih ya semuanya, saya permisi dulu. Sorry ya semuanya, kalian.
mas problemnya mas
Penting ya. Makasih lain kali.
sorry ya semuanya
Kak, tunggu.

makasih dekat dekat aja

kak kita paling rancu ya
Aku.
Lamaran Mas ditolak karena Evita punya hubungan gelap dengan laki-laki lain, Mas.
Evita bukan gadis seperti itu.
Dan aku yakin, begitu keluarganya Evita mendapat titik terang soal adiknya Evita.
Aku sama Evita bisa segera menikah.
Maaf ya, aku nggak sengaja.
Atau nggak saya ambilin deh ya. Bentar.
Itu juga udah basah dan catnya juga pasti luntur.
Atau enggak, gambarnya apa sih nanti?
Itu wajah seseorang dan aku sendiri yang lukis.
manapun rasanya bahkan tuh iba nempel misi akan dideduk
Terus nabrak dia, terus.
Ketemu pangeran gue.
Aduh, Nis, lo tuh pasti ngayal lagi deh.
Atau mungkin itu tuh petunjuk, Nis.
Kalau sebenarnya pangeran lo itu tuh cowok itu.
Bukan pangeran masa kecil lo.
Buktinya, waktu lo lagi nyari pangeran lo, lo malah ketemu sama cowok itu lagi kan?
Tapi ngomong-ngomong, cowok yang minjemin lo kemeja itu ganteng juga ya.
Yaudah deh, kalau misalkan lo nggak mau dia jadi jodoh lo, buat gue aja ya.
Ih, dasar genit.
Kakak, ya ampun Kak, hari ini kan kita mau nonton acara Evita langsung. Oh iya.
Ya ampun, Kak. Ayo cepetan kita lari.
Bapak yang minta.
Ibu kamu bilang kalau bapak sudah meninggal selama ini.
Bapak tidak ingin tahu.
Karena Bapak selama ini seorang narapidana.
Seumur hidup.
Bapak nggak perlu minta maaf sama aku, Pak. Bapak.
Salah.
Aku seneng kok.
Ternyata Bapak masih hidup.
Siapa pun bapak, bapak tetap menjadi bapak aku.
Demikianlah siaran langsung dari Lembaga.
bapak sudah menerima perhatian yang terbaik
bapak sudah menerima perhatian yang terbaik

Dan kata maaf terindah dari seorang putri terhadap ayah kandungnya sendiri.
Yang sudah sekian lama terpisahkan.
Akan segera kembali pada hari dan jam yang sama.
Bapak dan Ibu Raihan.
Anak yang saya sudah siapkan untuk
Bapak dan ibu adopsi.
Maaf, Bu, saya dan istri saya berubah pikiran.
Kami ingin mengadopsi anak perempuan, Bu.
Kami akan mengadopsi Evita, Bu.
Om yakin nanti akan ada yang mengadopsi kamu.
Orang tua yang sangat menyayangi.
Dan lebih baik dari kami.
Kalau aja waktu itu kamu gak merebut kesempatan aku.
Diadopsi oleh pasangan kaya itu.
Pasti sekarang saya sudah hidup enak, Evita.
Bukannya hidup di jahanam.
Sampai harus masuk penjara seperti ini.
Semua ini gara-gara.
Rupanya kamu tidak mengenali saya.
Orang yang sudah kamu rebut kesempatannya untuk diangkat anak oleh pasangan itu.
Saya akan keluar dari penjara ini, Evita.
Saya pastikan hidup kamu akan menderita.